Ibu Tuti siap ke Pak Ustadz.
Dan kamu tempelkan ini di semua tempat.
Eh, Pak RW, kalau gitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Bu.
Koswara mau buka warung makannya.
Kalau nggak tahu mah nggak usah dijawab atuh, Ceng.
Kan Aceng yang selalu bilang begitu.
Teh Mimin mau belajar ngaji juga?
Lanjutin dulu.
Mimin kalau mau belajar ngaji nanti diajarin sama.
Tapi kalau anak perempuan sebaiknya diajarin sama guru ngaji perempuan.
Kang Bagja teh tugasnya ngajarin anak laki-laki.
Oh, gitu ya, Kang Bagja.
Bagaimana? Mimin mau belajar ngaji?
Iya, Mimin mau, Kang.
Ya sudah sok atuh.
Sebelumnya Teh Nina sudah pernah belajar mengaji atau belum?
Sebelumnya Teh Mimi sudah pernah belajar mengaji atau belum?
Ya sudah, kalau gitu kita mulai dari Iqro.

Kang Badru jeung Kang Asep.
Kok ayeuna asa rada beda?
Komo Kang Dasep.
Waalaikumsalam, Kang. Kang, Mang, Kang.
Ajak anak-anak kalian.
Belajar sama Bagja.
Pada ngerti tidak?
Jawab yang sopan.
Maafkan, kebiasaan.
Mendingan kamu deketin pejabat kantor desa.
Kamu kenalin siapa diri kamu.
Kamu kasih tahu ke dia.
Apa pentingnya keberangkatan TKW itu.
Jadi kalau misalnya.
Itu bisa didahulukan.
Kamu juga kasih tahu ke dia.
Kalau pentingnya keberangkatan TKW itu.
Untuk menambah devisa negara.
Dipanggil Pak RW.
Tuti sekarang dipanggilnya Ibu Tuti.
Cut. Kalau aku dipanggil.
Ibu itu karena sekarang aku.
Udah diangkat jadi sekretarisnya Opa RW.
Eh, aku mau ambil laptop dulu yuk.
Ya ilah, mau ke rumah Pak Kemet aja.
Pakai pelukan segala.
Ya udah, Ibu Tuti pergi dulu yuk.
Gaya banget sih Tuti.
Pakai ada penjaganya segala tuh.
Ada yang ngawal.
Cek, maksudnya Hans.
Itu bahasa gaul.
Cucu pulang ya.
Lupa ngajari anak.
Sibuk sendiri belajar agama.
Ini salah saya.
Tolong buatkan surat edaran buat kerja bakti.
Di semua tempat.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Terima kasih, Bu.
Koswara mau buka warung makannya.
Kalau nggak tahu mah nggak usah dijawab.
Kan Aceng yang selalu bilang begitu.